Badan Meteorologi, Klimatologi, dan Geofisika atau BMKG memprediksi potensi tsunami 28 meter di Pacitan, Jawa Timur akan terjadi dalam waktu 29 menit.
Peringatan tersebut diprediksi BMKG mengingat Pacitan merupakan daerah rawan gempa dan tsunami.
Bagaimana skenario mitigasi bencana yang mesti disiapkan pemerintah daerah?
Untuk membahasnya lebih dalam sudah bergabung melalui sambungan Zoom Bambang Prayitno, Kepala Pusat Gempa dan Tsunami BMKG.
Selamat sore, Pak Bambang.
Kemudian di publik terutama di Kabupaten Pacitan.
Penjelasan BMKG soal kerawanan gempa dan tsunami 28 meter di Pacitan yang mungkin terjadi dalam waktu 29 menit ini seperti apa, Pak Bambang? Ya, baik Mbak Rifana. Jadi saya sampaikan bahwa ini adalah kajian potensi ya, bukan prediksi. Jadi BMKG membuat pemodelan tsunami itu.

Khawatir, tetapi harus ada progres mitigasi yang konkret. Oke, Pak Bambang, ini hanya terjadi kajiannya ataupun analisisnya menunjukkan hanya terjadi di Pacitan saja atau bisa di wilayah Jawa Timur lainnya? Demikian.
Hasil kajian pemodelan dari BMKG, Pak.
Jadi kalau kita melihat ya bahwa hampir seluruh wilayah Indonesia memiliki potensi bencana yang diakibatkan oleh gempa bumi dan tsunami.
Sumber gempa dan tsunami di Indonesia itu dipengaruhi oleh pergerakan empat lempeng tektonik.
Itu Australia, Rusia, Pasifik.
Dan Filipina yang menyebabkan adanya kesenjangan lempeng atau subduksi serta sesar aktif.
Pada zona subduksi ini ada bagian yang dikenal dengan zona megathrust yang berpotensi menyebabkan gempa kuat pada kedalaman yang relatif dangkal.
Sekarang menjadi 50 meter.
Ada 13 zona megatrust di Indonesia.
Mulai dari sebelah barat Sumatera hingga selatan Nusa Tenggara.
Sulawesi dan Maluku.
Karena kondisi tektoniknya itu, setiap hari di Indonesia ini selalu terjadi gempa.
Itu bagian besar hanya dirasakan oleh rekaman alat.
Jadi masing-masing gempa terjadi pada sumbernya baik di zona subduksi maupun di sesar. Oke. Ya.
Pak Bambang, kalau kita lihat catatan sejarah, Pacitan ini berulang kali memang diterpa bencana gempa dan tsunami dari tahun 1921.
Kemudian puluhan tahun berikutnya juga. Apakah
Wilayah Pacitan memang sangat rawan?
Seperti tadi penjelasan Anda?
Di wilayah Pacitan memang sangat rawan gempa dan tsunami karena lokasinya yang berhadapan dengan sumber gempa potensial.
Yaitu segmen megatrust dengan magnitudo tertarget 8,5.
Nah, berdasarkan catatan sejarah, pada tanggal 4 Januari 1840 terjadi gempa di selatan Jawa yang memicu.
Terjadinya tsunami di Pacitan.
Selanjutnya pada tanggal 20 Oktober 1859, terjadi lagi gempa besar di Jawa yang juga menimbulkan tsunami menerjang Teluk Pacitan.
Lalu gempa besar Jawa kembali pada tanggal 11 September.
1921 dengan pusat gempa di zona outer selatan Pacitan juga memicu tsunami dan tercatat di Cilacap.
Sehingga sangat mungkin tsunami juga terjadi di Pacitan.
Jadi Pacitan juga pada tanggal 27 September 1937 juga terjadi kembali gempa sampai 8 sampai 9 MMI yang menyebabkan 2.200 rumah roboh dan banyak orang meninggal. Oke.
Saran BMKG apa Pak terkait mitigasi bencana untuk mencegah korban berjatuhan ini di Pacitan?
Apakah sudah harus disiapkan jalur evakuasinya atau seperti apa, Pak?
Masyarakat sebaiknya tetap waspada dan juga tentu lebih memahami tentang potensi bencana yang ada di wilayahnya.
Jadi masyarakat harus meningkatkan upaya mitigasi agar tetap bisa hidup berdampingan dengan kondisi alam tersebut.
Nah, sebagai upaya mitigasi agar tidak banyak jatuh korban,
Maka ada banyak upaya yang dapat dilakukan untuk mencegah korban saat terjadi tsunami.
Jadi pertama masyarakat perlu memahami konsep evakuasi.
Mandiri. Karena evakuasi mandiri merupakan jaminan keselamatan dari tsunami yang sudah terbukti efektif.
Mampu menyelamatkan masyarakat Pulau Simeulue yang sejak ratusan tahun lalu yang dengan kisah semongnya itu.
Nah, hal ini karena saat terjadi gempa kuat,
Maka saat itu juga masyarakat pesisir harus segera menjauh dari pantai.
Untuk mendukung efektivitas proses evakuasi bagaimana?
Maka harus ada jalur evakuasi sudah disiapkan.
Evakuasi sudah terpasang secara permanen.
Adanya kelengkapan fasilitas ini membuat masyarakat yang melakukan evakuasi.
Akan dengan segera mencapai titik kumpul di tempat evakuasi sementara di daerah yang aman.
Nah, selanjutnya masyarakat juga tidak boleh abai dengan peringatan dini tsunami.
Yang disebarluaskan oleh BMKG menggunakan di moda.
Nah, masyarakat harus memiliki sikap swasadar informasi gempa dan peringatan dini tsunami.
Serta memiliki respon yang cepat untuk segera melakukan evakuasi.
Karena golden time yang cukup singkat.
Nah, dalam hal ini pemerintah daerah juga harus sigap dan cepat dalam merespon warning tsunami.
Untuk mengaktifasi sirine untuk perintah evakuasi kepada masyarakat pesisir.
Jauh dari pantai juga terjadi gempa yang berpotensi tsunami.
Terakhir, jika karena satu hal sebagian warga terlambat.
Mengetahui adanya warning tsunami.
Maka penting bagi masyarakat memahami cara selamat dengan melakukan evakuasi vertikal secepatnya.
Meskipun harus memanjat pohon, memanjat bangunan tower yang tentunya yang masih kuat ya.
Atau memanjat bangunan tinggi lainnya yang terdekat.
Ini yang adalah beberapa cara selamat dalam menghadapi tsunami.
Semoga masyarakat di Pacitan dan juga di wilayah Jawa Timur tidak panik.
Dan pemerintah Kabupaten Pacitan.
Serta pemerintah Provinsi Jawa Timur.
Segera menyiapkan skema mitigasi bencana agar tidak jatuh korban.
Sekali lagi ini hasil analisis dari BMKG.
Semoga itu tidak terjadi.
Terima kasih sekali Pak Bambang Prayitno.
Kepala Pusat Gempa dan Tsunami BMKG.
Atas waktunya kepada CNN Indonesia Newsroom sore hari ini.
Sehat selalu Pak Bambang.